Man, pegang tangan gue dong, gue takut nih mau disuntik.
Tangkep sinyalnya.
Itu udah terang benderang tuh ibaratkan matahari.
Siapa sih yang mau dipegangin? Sini gue pegangin.
Eh, apaan sih lo? Gak ada yang ngomong sama lo juga.
Pak, Pak, Pak, please Pak, bukain Pak.
Bukain saya, Pak. Pak, please, Pak.
Saya mau belajar, Pak.
Pak, Pak, Pak.
Pak, bukain Pak, maaf Pak, saya telat Pak, maafin Pak.
Pak, saya mau belajar.
Pak, please Pak. Nanti saya beliin makan deh.
Ya Pak, bukain ya Pak.
Eh, kamu tuh udah telat. Ini peraturan.
Pak, please Pak, saya mau belajar Pak ke sini Pak, please.
Kamu mau ngapain? Turun gak? Turun!
Enggak, Pak. Jangan, Pak.
Ih, pakai telat lagi.
Aduh, gimana ini?
Iya, kemarin tuh obrolan itu tuh sampai mana ya yang tentang mana?
Tuh, dia SMS gua.
Dia dikunciin di depan gerbang.
Ada yang lucu?
Nggak ada, Pak.
Anak-anak, seperti yang kalian tahu, hari ini ada kegiatan donor darah bekerja sama dengan PMI.
Dan hari ini giliran kelas kita dan kelas 11 IPA 2.
Kalau begitu, silahkan. Sekarang kalian ke lokasi.
Yes, bareng sama kelasnya Wulan.
S1 jadi.
Kayaknya gue kenal deh sama agenda itu.
Belum juga diapa-apain.
Cemen lu gua, Pak. Dok, suntikannya jadi gede-gede, dok. Santai sudah.
Eh, gue punya tebak-tebakan nih.
Tapi ntar lo sebutin namanya aja.
Dia ngibul, coba tebak siapa. Inisialnya aja, inisialnya.
Bro, kalau menurut gue ya.
Inisial depannya D.
Bukan anak IPS.
Anak IPA tuh.
Oh, anak IPA.
Huruf tengahnya ada V-nya.
Sudah itu sudah.
Kalau kayak gitu tuh enaknya diapain nih?
Ya hajar lah.
Lepas.
Satu pukulan aja lu bisa masuk BP, Fon.
Diemin aja orang-orang kayak gini.
Tong kosong nyaring bunyinya.
Pergi, pergi, pergi. Takut. Darah kau tidak laku.
Caranya KW dia mah.
Cobain aja.
rasanya kayak apa bu
Kaya para sa
Di gerbang dia telat ya.
Aduh, kasihan banget sih Roman.
Yaudah deh, gue temenin dia.
Tahu dari mana sih mereka?
Bikin salah apa Kursiti sama kamu?
Jawab pertanyaan saya.
Kenapa kok ditendang?
Ngapain kamu di sini?
Bukannya ikut donor darah.
Go for the money too.
Mati anak IPS.
Anak IPS tuh lebih sukses biasanya ya.
Kok lo di sini?
Tadi kata temen-temen gue lo telat.
Jadi gue ke sini aja temenin lo.
Lagian males juga.
Gak penting, acaranya cuma donor darah.
Lu gak boleh kayak gitu tau.
Donor darah itu penting.
Malah penting banget.
Nyelamatin jiwa orang pakai darah kita, ya kan?
Daripada kita donorin ke nyamuk.
Gue pasti mau ikutan.
Roman baik banget sih.
Melting deh nih gue.
Ini lagi malah dua-duaan.
Udah tahu kamu telat.
Bukannya nyesel kamu.
Pak, justru saya nyesel banget, Pak.
Tadi guru piket bilang.
Yaudah, kamu saya izin masuk.
Makasih ya, Pak ya.
Makasih ya, Pak ya.
Makasih ya, Pak. Bapak tuh.
Eh, lompat.
Kau dihukum tadi?
Perasaan gue kenapa jadi kayak gini sih?
Kenapa gue ngerasa gak rela ngeliat Roman sama Susan?
Enggak, enggak, enggak. Enggak.
Jangan sampai gue ngerasa kayak gitu.
Karena gue harus makan cabai.
Iya, pasti gara-gara itu.
Gue takut nih mau di.
Aduh.
Udah terang benderang tuh ibaratkan matahari.
gue akut garetnya
Siapa sih yang mau dipegangin?
Gak ada yang ngomong sama lo juga.

Panas. Ah, sakit. Syukurin lah. Makanya jangan.
Kapan dan di mana gue harus makan cabai rawit?
Lo udah nyiapin air putih segalon belum?
Gak usah rese deh lo.
Udah deh, mendingan bilang sekarang sama gue.
Jangan sampai gue ini berubah pikirannya.
Wulandari, hari ini lo beruntung.
Karena gue gak nyiapin cabai rawit buat lo.
Ih, dasar cowok pelit.
Percaya, lu cek aja di pasar ya.
Buku agendanya udah dipakai.
Awas ada tiang.
Mama udah dipanggil.